Marcelinda Morensia Mulalinda nekat mendaftar di Fakultas Kedokteran Universitas Samratulangi Manado, Sulawesi Utara.
Pekerjaan ayahnya yang menjadi tukang ojek tidak cukup untuk membiayainya kuliah.
Saat hasil tes masuk perguruan tinggi atau SNPTN diumumkan,
Namanya tercantum di daftar calon mahasiswa Fakultas Kedokteran. Moren menjadi bingung.
Para calon mahasiswa hanya mendapat waktu 10 hari untuk membayar uang kuliah sebesar 14 juta rupiah.
Moren berusaha menghubungi sejumlah pejabat lokal namun gagal mendapat bantuan.
Apalagi ia memiliki sejumlah prestasi dalam sejumlah ilmiah nasional.
Ia kemudian menceritakan masalahnya di media sosial dan menjadi viral.
Moren ingin buktikan bahwa orang susah juga bisa jadi dokter, teman-teman. Moren sangat terharu ya. Kenapa memilih untuk mempublis bahwa Moren butuh dana untuk masuk dokter? Karena
Membebani orang tua juga.

Dan ketika dapat tanggapan dari publik bagaimana, Moren? Senang sekali karena banyak sekali yang support dengan Moren pe tindakan karena
Pemerintah daerah Bitung mendengar dan wali kota menjanjikan untuk membiayainya kuliah hingga lulus sebagai dokter.
Sejumlah ASN di Bitung juga menyumbang.
Morren. Atau.
Ukurkan prestasi, harus dibuktikan dulu prestasinya.
Jangan kemudian tidak berprestasi tapi dipaksakan, akhirnya bisa gagal di tengah jalan.
Ini kan ada urusan dengan namanya pertanggungjawaban keuangan yang diberikan agar bermanfaat.
Meski dirundung kesulitan keuangan,
Sejak sekolah dasar, Moren bisa menjadi murid terpintar di kelasnya. Royke Rarumangkai, Bitung, Sulawesi Utara.